Pemberantasan Korupsi Kamis pagi kembali memanggil Suni Tanuwijaya, saksi dalam kasus reklamasi Pantai Utara Jakarta.
Ini merupakan pemeriksaan kali ketiga Suni di KPK.
Pemanggilan kembali Suni Tanuwijaya terkait kasus suap di balik pembahasan dua rancangan Raperda mengenai reklamasi pantai Jakarta Utara.
Suni diperiksa untuk tersangka M. Sanusi, mantan anggota DPRD DKI Jakarta yang tertangkap tangan KPK.
Pada 31 Maret 2016 dengan barang bukti uang tunai sebesar 1,1 miliar rupiah.
Kasus ini menjerat tiga tersangka, yakni M. Sanusi, Arisman Wijaya, dan Trinanda Prihartoro.
Untuk Arisman Wijaya dan juga Trinanda, penyidik telah merampungkan berkasnya dan akan segera dilimpahkan ke pengadilan.